Doi, dia lepas tangan, Doi.
Jangan mau kum.
Jangan mau, Kum.
Ini jebakan, Kum.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Atuh, Dang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dikarenakan Ramadan tinggal beberapa hari lagi.
Saya selaku ketua RW.
Dan saya sebagai ketua umum musola.

Dan sebagai satu-satunya orang yang mengerti agama.
Dan juga sebagai satu-satunya orang yang dihormati di Ciraos.
Dan di desa-desa lainnya.
Yang kalian ketahui.
Dan juga yang kalian tidak ketahui.
Saya sebagai orang yang pernah.
Belajar di Mesir.
Menuntut ilmu di Saudi Arabia.
Mengajar di Turki.
Serta.
Mengerti banyak bahasa.
Kum.

Dengerin aja dulu.
Saya dengar, Kum.
Dengan ini menyatakan.
Membentuk panitia pencari hilal.
Tanda jatuhnya hilal.
Jatuh di mana?
Sakit.
Iya, tapi jangan berisik tuh.
Aceng, Akum, bisa diam?
Iya, Pak Ustadz.
Yang diketuai oleh siapa?
Pak Ustadz Kemet.
Jangan begitulah.
Masa saya terus?
Coba cari calon-calon yang lain.

Tidak ada juga.
Iya, Pak Ustadz aja.
Ya. Semua.
Paksalah kalau begitu.
Sekarang yang menjadi dewan pertimbangan.
Ayo siapa?
Tidak ada lagi.
Ya.
Baik, baik, baik, baik.
Pak Ustadz, Kang Dadang.
Iya, Pak Ustadz Kemet pakai D.
Kan dia bentuk acara.
Wakil ketua dia juga.
Ketua Dewan Pertimbangan dia juga.
Lah semuanya terserah dia. Terus buat apa kita dikumpulin?
Kan tadi dia tanya, Dang. Kita semua diem, tidak ada yang mau mencalonkan diri.
Ya percuma juga nyalonin diri atuh kum. Gak bakal dipilih juga.
Paling yang kepilih dia-dia juga.
Iya, alasannya dari dulu teh sama.
Calon yang lain nggak memenuhi syarat.
Kamu mirip betul sama Pak Kemet.
PPH capek deh.
Febri nggak sekolah?
Kan hari Minggu, Om.
Jeniper juga nggak sekolah.
Saya bantuin, Kum.
Tidak usah doi, itu tinggal satu.
Ini bukain.
Siapa kamu?
Bukain, tolong bantuin ini, kecekek ini saya Aceng.
Aceng, Aceng tolongin mukanya ini keras.
Ngomong atuh, ya Allah.
Ketutupan helm begitu.
gak tau kuncinya udah beda lain sama yang helmnya
Bisa. Ini susah.
Terus buruan ketek ini.
Kamu lemesin atuh, Ceng.
Lah, Kum.
Motor kamu keren sekali.
Kamu baru beli motor?
Menurut kamu gimana, Doi?
Keren, Ceng, mantap, Ceng.
Pedut mana si Pedut? Belum datangnya.
Dia pasti akan kejang-kejang lihat saya bawa motor ini.
Ini beneran punya kamu?
Gimana, Kum? Keren nggak? Pantas nggak?
Sayangnya bukan motor saya, Kum.
Motor pacarnya si
Tapi nanti kalau EM pulang dari Arab, saya mau minta beliin yang kayak gini nih, Kum.
Iya, kamu mah cocoknya pakai motor-motor kayak begini, Ceng.
Benernya kum. Iya, sport begitu.
Kencengnya minta ampun lagi, Kum.
Ada Ramadan Saleh di Bogor.
Diskonnya besar tidak?
80%? Lumayan kan beli satu dapat satu.
Ceng, kalau beli satu mah pasti dapat satu atuh, Ceng.
Kamu mah aneh, bingung saya.
Maksudnya begini, Doi, belinya satu, kamu dapat juga gratis satu.
Nah, gitu melehoi.
Oh, kamu tuh kalau ngomong yang jelas atuh, Ceng.
Kayak aku kasih tahu beli satu.
Gratis satu, jadi dapat dua.
Yaudah berangkat yuk. Ayo.
Neng, kamu mau ikut tidak?
Gak usah, Pak. Saya beli di rumah aja.
Kamu mau nitip apa?
Mukena sama sejadah aja, Pak.
Mukena sama sajadah saja.
Bapak titip jemurannya.
Tadi manggil Ceng, gitu.
Alah, kamu mah kebiasaan. Yaudah yuk ke rumah yuk ambil motor.
Ya ke rumah kamu atuh Doi, ambil motor kamu biar kita konvoy ke Bogornya.
Buka dulu, panas. Lepek dalamnya.
Berat banget.
Kamu mah. Ya ampun, Doi, kamu teh berat bener, Doi, berat dosa kamu ya.
Kamunya aja nggak mau nahan, kan kaki kamu panjang atuh, Ceng.
Yaudah, ayo naik. Ah.
Keren banget motornya, kayak motornya Sarukan.
Habis bawa kabur motor siapa, Ceng?
Enak aja motor siapa dibawa kabur kata Edoy.
Ceng, tadi kamu bilang katanya motor pacarnya Iin, kamu mah.
Sudah saya duga, nggak mungkin orang kayak kamu bisa beli motor bagus begini.
Yang kemarin aja masih kredit, belum lunas lagi.
Kang Dadang, ada Ramadan Saleh, Kang Dadang.
Loh, bagaimana sih, kan kalian punya teori, masa nggak dipakai?
Katanya disuruh berbagi. Masa nyari sel, bagi-bagi sel dong.
Alah, si pedut. Kayak pernah berbagi aja kamu.
Yang punya teori kan kamu, bukan saya. Ngapain saya berbagi?